Wawan Insyari dan Dani Dwi Pratiwi tak kuasa menahan tangis. Mereka tak percaya air bah yang
Melanda perumahannya di Sigma Royal Park, Kelurahan Pakabinanga, Kecamatan Paklanga, Goa,
Selasa siang telah merenggut nyawa Akram, anaknya. Bocah 3 tahun itu tak mampu diselamatkan setelah
Lepas dari genggaman sang ibu yang juga berusaha menyelamatkan Rasyah, anaknya yang baru berusia.
Bulan. Korban dimakamkan di pekuburan umum Bakolu Pakabinanga Palangga Goa. Sementara adiknya
Masih dalam perawatan intensif di Rumah Sakit Syekh Yusuf, Goa. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.